Selasa siang, NW, warga desa Siliragung, Kecamatan Siliragung, Banyuwangi, Jawa Timur,
Ditangkap polisi karena menikahi secara siri anak perempuan di bawah umur yang berusia 12 tahun.
Kasus ini terungkap saat ibu kandung korban mengetahui anaknya dinikahkan secara siri oleh orang tua angkatnya.
Tersangka NW yang berusia 40 tahun tersebut selisih 28 tahun dengan korban dan sudah berkeluarga serta memiliki tiga istri.
Pernikahan diduga dilatar belakangi balas budi ibu angkat korban kepada tersangka.
Yang membantu membiayai pengobatan dan pendidikan korban yang masih duduk di bangku sekolah dasar.
Polisi telah menetapkan NW sebagai tersangka pelanggaran Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dan tengah mengumpulkan barang bukti dan memeriksa saksi lainnya. Hari ini kita memeriksa daripada korban sesuai dengan laporan orang tua.
Daripada korban. Dari pihak korban dan saksi ya, kita memeriksa. Korban masih kelas 6 SD enggak sih? Umur 12 tahun, benar.
Sementara Polres Pinrang di Sulawesi Selatan mengembangkan kasus pernikahan siri seorang anak perempuan.
dengan perangkat yang berusia dua belas tahun

12 tahun, adalah korban pemerkosaan oleh ayah tirinya.
Dan pernikahan siri dilakukan untuk menutup kejahatannya.
Baharudin yang diperiksa polisi sebagai saksi dalam kasus tersebut.
Mengaku tidak mengetahui skenario pernikahan yang dijalaninya bersama korban 30 Juni lalu.
Pak, kita tahu kalau itu istri kita pernah dicabuli sama ayah tirinya?
Tidak pernah tahu.
Mau tutup lagi, tidak lanjut lagi bangun.
jadi mau diceritakan
iya sudah menutup
Keluarga kok malu semua.
Jadi diceraikan nantinya, Pak?
Selain memeriksa suami siri korban, polisi juga memintai keterangan saksi lainnya.
Yang berhubungan dengan pernikahan di bawah umur ini.
Jadi kita sampai saat ini terus melakukan pemeriksaan.
Dari saksi-saksi, baik itu suami korban, kemudian baik itu kakak korban.
Jadi kami terus melakukan pemeriksaan.
Nanti setelah pemeriksaan, rencana besok kami akan melaksanakan gelar perkara.
Untuk menentukan apakah ada tersangka baru ataupun ada bukti baru.
Kasus pemerkosaan NS baru terungkap setelah pernikahannya dengan seorang pria parubaya menjadi viral.
Tim Liputan CNN Indonesia.